Buang, dia pasti ngumpetin di mana-mana.
Pak Oding harus nyari sampai dapat.
Nyari tang itu terus Bu Nisa.
Ketahuan sama Bu Nisa gimana?
Habis saya dong. Ya, jangan sampai ketahuan.
Jangan sampai ketahuan.
Setidaknya aku peduli sama dia.
Sampai aku mendapatkan.
Apa pun yang aku mau.
Bobby seneng banget sekarang mama udah mau makan.
Cepet sembuh ya, mah.
Biar kita bisa ngumpul lagi di rumah.
Saat ini yang bisa aku percaya.
Bobby bahkan meninggalkan pekerjaannya.
Demi nungguin aku.
Malah keluyuran gak jelas.
Aku bahkan takut dengan.
Reva juga yang aku harapkan datang.
Kenapa nggak muncul ya?
Makannya harus banyak.
Lagi ini dipikirin ya, Ma.

rindu kita kah
sebelum diario lalu romang
dia tuh sangat bodoh

Emang benar Bu Nisa orang dibalik kecelakaan kemarin.
Soalnya kenapa dia getol banget nuduh Bu Dewi.
Ini info penting. Oding harus sampein ke Dokter Fahri.
Kamu mau sekalian ikut masuk?
Dewi, aku gak pernah punya perasaan benci terhadap Bu Retno.
Apa pun yang terjadi tetap aja aku menghormati dia.
Dewi, aku harus jawab teleponnya dulu.
Iya, Bang Oding, ada apa?
Dokter Fahri, kita bisa ketemu.
Dok.
Ada sesuatu yang mau saya sampaikan penting, Dok.
Soal kecelakaan kemarin, Dok.
Oke, yaudah kita ketemu di taman di Rumah Sakit Harapan Keluarga.
Oke, sekarang ya.
Oke, ya udah aku bisa ketemu sama Bang Oding sekarang.
Ini informasi penting ini.
eksiden kecil dua sama separated

malah tujuh belas tahun
Mama udah ngerasa baikan.
Aku khawatir sekali kepikiran sama mama.
Kamu udah bebas.
Dari awal aku yakin bukan kamu pelakunya.
Aku seneng melihatnya.
Aku sangat sedih sekali melihat.
Kondisi mama seperti ini.
Aku akan merawat mama.
Sampai mama sembuh.
Aku akan jagain mama.
Gak akan aku tinggalkan.
Baru Dewi yang menyatakan kata-kata seperti itu.
Aku sangat terharu dengan apa yang dia ucapkan.
Bisa aja kelihatannya ogah-ogahan mengurus aku.
Dewi memang berhati malaikat.
Walaupun dia selalu disakitin sama mama.
Tapi Dewi tetap menyayangi Mama sebagai mertuanya.
Mama cepet sembuh ya.
Biar bisa cepat pulang ke rumah.
Ketemu sama Abi.
Abi baik-baik aja kok.
Waktunya Bu Retno kami periksa ya, Bu.
Udah lama nunggu ya? Enggak.
Jadi Pak Odeng bilang Pak Odeng ada informasi soal kecelakaan kemarin. Iya, Dok. Gini.
Tadi pagi nggak sengaja.
Bu Nisa itu udah bawa-bawa tang malam-malam, dok.
Nah, saya perkirakan malam itu malam sebelum kecelakaan kemarin, Dok.
Karena Bu Nisa nggak mungkin mencelakakan ibunya sendiri, buat apa?
Atau feeling saya begini, Dok.
Gak dengar kan?
Gak kenal juga kali ini. Iya, maksud.
Maksudnya selalunya Bu Dewi yang nganterin Abi pagi-pagi.
Biasanya kan Bu Dewi.
Ternyata Bu Retno.
Berarti emang tujuannya.
Tujuan Nisa itu adalah Dewi, bukan ibunya.
Kalau emang benar begini ini sangat bahaya ya. Kita nggak.
Luka tak.
Tahu kan ntar dia marah-marah, ntar apa-apa, ntar masalah.
Kita harus mendapatkan bukti.
Bukti yang bener-bener.
Benar-benar tepat, yang benar-benar bisa.
Iya, 当然。
Pak Odeng harus nyari tang itu.
Harusnya rintang itu.
Saya yakin tang itu masih ada.
Nggak mungkin dia cuma sembarangan buang.
Dia pasti ngumpetin di mana mana.
Pak Oding harus nyari sampai dapat.
Ntar kalau saya lagi nyari tang itu.
Terus Bu Nisa ketahuan sama Bu Nisa gimana?
Ya jangan sampai ketahuan.
Jangan sampai ketahuan.